Saudara saksi menganggap beliau ini sebagai apa?
Saksi, ini mohon maaf ini, saudara asal dari mana? Asli dari Makassar, Pak. Dari Makassar. Tadi saudara sudah menerangkan semua.
Masuk Garnita. Ya. Awal masuk Garnita. Awal masuk ke Garnita. Kayak tahu gitu. Masuk Garnita, Pak, bergabung. Saudara di Jakarta ini sejak kapan?
Beliau pernah jadi gubernur di Sulawesi Selatan. Pernah tahu, tapi saya sudah di Jakarta itu, Pak. Oh. Orang tua saudara kenal sama beliau tidak?
Kenal, satu partai dulu di.
Berarti saudara di Jakarta ini merantau ya?
Jadi orang tua saudara saksi sudah kenal.
Sejak seingat saya sih.
Udah masuk Golkar masih saya kecil, Pak.
Saudara saksi menganggap beliau ini sebagai apa?
Di saat kesusahan gitu minta tolong.
Kalau nggak kenal, ya nggak mungkin lah minta tolong.
Secara jelas, terang benderang.
Terus kemudian ke Bu Tita.
Bekerja di Kementan. Tapi saudara saksi,
Yang lalu itu bahwa mengatakan.
Saudara saksi pada saat keluar itu.
Tidak pernah ada komunikasi, Pak.
Sama Pak Wisnu dan tidak kenal juga.
Tadi saudara saksi juga sudah.
Beberapa kali juga pernah.
Menjelaskan ada berapa kali.
Dan Bibi juga pernah memberikan.
Kemudian Ibu Tita pun juga.
Ya, kemudian pernah memberikan tas juga.
Menurut saudara saksi, kenapa mereka memberikan itu?
Beliau dan keluarganya memang baik sih, Pak.
Apalagi tinggal jauh merantau ya.
Nggak lama gitu, pasti dibantuin.
Demikian yang mulia dari kami, terima kasih. Cukup ya, masih ada tambahan saudara? Saya Niluh.
cukup ya masih ada tambahan saudara